Sempat tertahan hampir 2 tahun, Direktorat Jenderal Bea Cukai Kementerian Keuangan.
Menyerahkan alat belajar yang dihibahkan perusahaan Korea Selatan untuk sekolah luar biasa.
Bea Cukai menyatakan alat belajar berupa keyboard braille itu.
Semula dibebani bea masuk ratusan juta rupiah karena adanya kesalahpahaman.
Dirjen Bea Cukai Askolani mengatakan barang kiriman hibah itu kini telah ditetapkan.
Bebas bea masuk dan pajak lainnya sesuai dengan peraturan.
Semula alat belajar ini diketahui sebagai barang kiriman oleh sebuah perusahaan jasa titipan.
Sehingga Bea Cukai menetapkan pentarifan hingga ratusan juta rupiah.
Sebelumnya alat belajar SLB yang dihibahkan perusahaan Korea Selatan.
Tiba sejak 18 Desember 2000.
Namun terdapat tarif yang harus dibayarkan penerima barang.
Hingga ratusan juta rupiah sebagai bea masuk dan pajak.
Sehingga proses pengurusan barang terhenti hampir 2 tahun.
Tadi yang alhamdulillah kami bisa tetapkan pembebasan bea masuk untuk keyboard SLB.
Tahun 2022, teman-teman sekalian.
Itu mekanismenya barang kiriman.
Yang kemudian difasilitasi oleh DHL.
Nah, dia tidak ada info.
Yang kemudian masuk ke kita sebagai barang kiriman.
Ada pentarifan yang juga ditetapkan.
Dengan ketentuan yang telah ditetapkan oleh pemerintah.